Bahan bakar minyak BBM jenis solar subsidi dilaporkan mulai mengalami kelangkaan di sejumlah daerah.
Muncul dugaan bahwa kelangkaan BBM jenis solar ini karena adanya perbedaan harga yang cukup besar antara solar subsidi dan juga non subsidi.
Untuk membahasnya sudah bergabung anggota Komite Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi atau BPH Migas, Bapak Basuki Trikora Putra.
Selamat malam Bapak, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ya, Bapak, ini dari datanya solar subsidi dijual dengan harga sekitar Rp5.100 per liter, sementara yang non subsidi itu Rp13.000 per liter.
Benarkah kemudian kondisi kondisi ini yang kemudian membuat adanya kelangkaan solar non subsidi di pasaran, Pak?
Baik, Mbak May, terima kasih atas kesempatannya di malam hari ini.
Jadi yang ingin kami sampaikan adalah yang pertama kalau tadi statement mengenai harga solar subsidi di SPBU adalah Rp5.150 per liter.
Sementara harga yang tidak subsidi untuk sektor industri hampir kurang lebih 12-13 ribu rupiah.
Itu betul. Ini kenapa? Karena memang kita tahu bahwa harga minyak dunia yang naik tajam hampir di atas 100 US dollar per barrel.
Dan tentunya ini juga hasil produknya itu sendiri BBM menjadi lebih mahal.
Namun demikian, yang perlu kami sampaikan di sini adalah bahwa hak rakyat di.
Yang diperuntukkan menerima BBM solar subsidi itu sebetulnya sudah diatur di dalam Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2000.
Oleh karena itu, BBM subsidi itu memang diperuntukkan yang berhak dan tepat sasaran, bagaimana ditetapkan sebagai sektor pengguna di dalam Perpres 1.
Jadi sebetulnya lebih kepada sektor pengguna yang seharusnya mendapatkan BBM subsidi.
Namun demikian disinyalir kemungkinan karena ada perbedaan harga yang cukup besar.
Sektor-sektor yang tidak berhak atas BBM subsidi ini kemudian mengisi di SPBU.
Begitu Bu Mbak May.
Oke, sejauh ini berarti sebenarnya aturan sudah ditetapkan, tapi untuk
Implementasinya, bagaimana pengaturan agar memang tepat guna begitu.
Solar subsidi hanya digunakan bagi mereka-mereka saja yang masuk dalam daftar yang diperbolehkan gitu.
Ya, sebetulnya setelah Perpres 191 2014 ini, BPH Migas kepada badan usaha yang menerima penugasan.
Menyalurkan, mendistribusikan BBM subsidi itu sudah mengetahui.
Mana yang boleh dan mana yang tidak boleh dilayani untuk membeli solar subsidi.
Kalau kita lihat Perpres 191, sektor pengguna itu kan yang diizinkan adalah sektor nelayan.
Kemudian pertanian, usaha mikro, layanan umum, kemudian transportasi darat, baik pribadi maupun umum.
Namun demikian untuk truk-truk yang bakal
Roda di atas 6 yang mengangkut hasil bumi pertambangan dan hasil bumi perkebunan itu tidak diizinkan.
Untuk menggunakan BBM subsidi solar.
Demikian, Mbak. Jadi itu memang sudah jelas dan diatur.
Dan kemudian memang BPH Migas mengatur penjualan kepada mobil pribadi itu 60 liter.
Per hari, kemudian kendaraan umum 80 liter per hari.
Dan untuk truk-truk yang diizinkan untuk mengisi BBM subsidi.
Maksimal 200 liter per hari.
Dan itu sudah diterapkan sejak tahun pertengahan 2000.
Jadi secara peraturan, implementasi itu sudah dilaksanakan di setiap SPBU.
Ya, tapi faktanya saat ini sejumlah pihak mengeluhkan kekurangan begitu ya Pak ya.
Untuk bisa mengakses solar yang subsidi.
Tadi juga saya sempat sebutkan bahwa data dari PT Pertamina Patraniaga.
Apakah itu artinya di sini ada lemahnya pengawasan hingga akhirnya terjadi konsumsi yang berlebih?
Dari solar subsidi yang dilakukan oleh pihak pihak yang sebenarnya tidak masuk dalam kategori yang tadi Bapak sebutkan.
Ya, sebagai tugas utama BPH Migas adalah melakukan.
Memastikan ya, mensecure mengenai penyediaan dan pendistribusian BBM.
Sekaligus melakukan pengawasan kepada badan usaha yang diberikan penugasan.
Badan usaha sendiri di dalam pelaksanaan pendistribusian BBM solar ini juga sudah melakukan pengawasan.
Kita tahu bahwa secara peraturan itu bagian dari pengawasan.
Terus kemudian dari sistem dengan digitalisasi.
Kemudian sarana fasilitas.
Misalnya ada CCTV di SPBU.
Kemudian apa yang dilakukan oleh BPH Migas melakukan verifikasi.
Ini bagian daripada pengawasan.
Jadi pengawasan itu ada dua.
Satu melalui sistem infrastruktur fasilitas yang ada.
Kemudian yang ketiga adalah pengawasan secara fisik.
Yang kepada lokasi lokasi SPBU.
Namun demikian kita ketahui saat ini.
Pandemi yang lebih cepat recovery.
Sehingga memang demand ini cukup tinggi.
Demand yang cukup tinggi, demand yang mengakselerasi perekonomian.
Demand yang kemudian menggulirkan ekonomi yang tumbuh.
Sehingga memang pertumbuhan demand ini cukup signifikan.
Demikian Mbak May.
Baik, Pak Basuki.
Termasuk di antaranya kalau mau menjelang hari raya ini biasanya demandnya juga lebih tinggi lagi ya Pak ya.
Nah, ini apa kemudian upaya yang dipersiapkan untuk memastikan bahwa stoknya ini tidak akan langka begitu?
Atau stoknya bisa terpenuhi dengan baik.
Terutama memasuki bulan Ramadan dan juga Hari Raya Idul Fitri ke depannya.
Ya, sebagaimana yang saya sampaikan tadi.
Sebagai salah satu BPH Migas adalah memastikan penyediaan dan distribusi BBM.
Kami juga melakukan pengawasan terhadap penyediaan BBM oleh badan usaha yang diberikan penugasan.
Penyediaan ini artinya stok yang dimiliki oleh badan usaha dalam hal ini Pertamina.
Sementara sisanya kepada badan usaha yang lain yaitu PT AKR.
Pihak Migas melakukan pengawasan penyediaan ini.
Dan stok ini kita pastikan dalam kondisi yang cukup.
Kami sudah melakukan pengecekan tadi pagi kepada stok Pertamina di seluruh Indonesia secara nasional.
BBM solar ini mempunyai ketahanan stok sampai dengan 20 hari ke depan.
Yang ini dijaga oleh Pertamina ketahanan.

Dan untuk dengan demikian kami ingin memastikan bahwa stok BBM solar ini cukup.
Dan masyarakat tidak perlu panic buying.
Kami juga menghimbau bahwa belian subsidi ini secukupnya sesuai dengan kebutuhan.
Karena akan tetap dilayani kebutuhan masyarakat sampai saat ini.
Kami sudah memonitor juga.
Pertamina Patraniaga sudah melakukan upaya-upaya untuk melakukan recovery penambahan stok di SPBU.
Untuk memberikan pelayanan kepada sektor pengguna transportasi.
Nelayan maupun pengusaha kecil maupun layanan umum.
Demikian Mbak Mai.
Baik, berarti dari BPH Migas memastikan bahwa
Memang stok ini akan selalu ada.
Kemudian dipastikan pula jelang Ramadan maupun Idul Fitri.
Nanti stoknya bisa terpenuhi termasuk di antaranya solar subsidi.
Terima kasih banyak Pak Basuki Trikora Putra.
Anggota Komite BPH Migas sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Terima kasih Mbak Mai, selamat malam.
Selamat malam, Pak.